Makanya kami memilih hari ini kami merespon pernyataan Denny Indrayana bahwa pernyataan itu benar, tidak benar.
Pernyataan itu tidak benar, tidak benar karena apa?
Satu, tanggal itu belum ada putusan, belum ada rapat permusyawaratan hakim.
Rapat permusyawaratan hakim untuk memutus itu baru terjadi tanggal 7 Juni.
Dan yang paling akhir itu buktinya secara angka tidak tepat.
Dia mengatakan 63, posisinya itu menjadi.
Itu menolak permohonan.
Nah, itu kira-kira.
Nah, teman-teman sekalian, kita mendiskusikan agak lebih intens juga.
Apakah kita biarkan selesai dengan begini? Enggak.
Nah, kami di rapat permusawaratan hakim.
Sudah mengambil sikap bersama bahwa kami Mahkamah Konstitusi.
Agar ini bisa jadi pembelajaran untuk kita semua.
Akan melaporkan Denny Indrayana ke organisasi advokat yang Denny Indrayana berada.
Karena dia juga terdaftar sebagai advokat di Australia, ini sedang dipelajari bagaimana cara menyurati yang terkait dengan ini.
Tapi nanti biar organisasi advokat yang menilai sikap itu.
Itu yang kedua.
Yang ketiga, memang ada diskusi, perlu nggak kita melaporkan ke polisi, ke penegak hukum.
Nah, kami di Mahkamah Konstitusi memilih sikap tidak akan melangkah sejauh itu.
Biarlah polisi yang bekerja, karena toh kami dengar dari beberapa media sudah ada juga laporan terkait dengan itu.
Jadi kalau suatu waktu kami diperlukan Mahkamah Konstitusi, kami akan bersikap kooperatif terhadap itu.
Dan kita berharap kalau ini dianggap serius oleh polisi.
Laporan itu, dan itu ditangani sesuai dengan prinsip-prinsip penegakan hukum yang objektif.
Teman-teman, itu yang bisa kami sampaikan.
Mohon teman-teman bisa membantu kami mengklarifikasi ini klarifikasi resmi dari Mahkamah Konstitusi.